Selamat tidur, sayang. Di batas keraguan.
Om tadi cuma nanya.
Mau lihat anak saya nggak, Tiara? Tinggi segini deh.
Nggak kenal, Mbak.
Ya udah Om pulang dulu ya sayang ya.
Mengapa kau tak mengerti?
Kau goreskan keraguan.
Walau hilang. Mata lu taruh di
Liontin itu.
Dia yang udah perkosa aku.
Itu orang jahat, itu orang jahat, itu.
Itu anaknya.
Sayang, sayang, sayang, sayang. Ada orang jatuh, ada orang jatuh. Mama ngapain di sini? Ayo sekarang kita pulang.
Kamu kenapa sih sendirian? Aduh.
Banyak orang jahat di sini, kita pulang.
Intan gak mau ibunya nikah lagi.
Mungkin anak-anak memang gak nyaman dengan orang baru.
Gak nyaman dengan kehadiran orang tua tiri.
Pasti Tiara pun begitu.
Dia nggak akan sudi punya ibu tiri.
Ibu, ibu gimana sih?
Ibu masih izinin Tiara keluar gitu aja?
Nanti kalau sampai Tiara kenapa-napa gimana sih, Bu?
Naila, ada apa?
Tadi tuh ada orang.
Ingat ya, kamu itu gak boleh keluar lagi dari rumah ya.
Ingat, kamu harus janji sama mama ya.
Sayang, Tiara, kamu gak boleh keluar ya sayang.
Mama tuh udah susah-susah payah cari kamu.
Ya, dan kamu gak boleh kayak gitu lagi.
Mama gak mau kamu sampai kenapa-napa ya sayang.
Besok Mama mau mengundang Luna dan ibunya Aminah makan siang bareng di rumah.
Mama itu kenapa?
Kenapa maksain kehendak terus?
Ma, keputusan aku udah bulat. Aku gak mau nikah lagi.
Jadi kamu mau hidup kamu itu terjebak dalam luka lama sama Naila, iya?
Besok kita bikin rumah-rumahan buat kamu ya.
Kamu lucu banget sih.
Oh, lucu sekali bonekanya ini, cantik banget.
Kamu dapat dari mana sih?
Aku dapat dari Tante Luna.
Tahu nggak, Tante Luna itu orangnya baik banget sama aku.
Pokoknya aku mau nunjukin ke papa ah.
Iya, aku memang pernah terluka, tapi bukan berarti aku punya hak untuk menambah luka di hati anak aku, Ma.
Mama harus ingat.
Tiara gak pernah mendapatkan kasih sayang seorang ibu walaupun ibunya masih hidup.
Bagi Mama,
Lila itu sudah meninggal.
Tapi tetap saja ibunya Tiara masih hidup.
Dia nggak butuh ibu tiri.
Tiara, sekarang waktunya kamu tidur ya.
Pa, Papa kenapa sih, Pa? Selama ini nggak pernah ceritain tentang Mama ke Tiara.
Tiara, Tiara. Sekarang sudah waktunya kamu tidur, sayang.
Pa, kenapa, Pa? Biasanya sebelum tidur, Papa suka dongengin Tiara.
Tapi sekarang Tiara nggak mau didongengin.
Tiara maunya denger cerita soal mama aja, Pa.
Tiara, kamu gak boleh maksa-maksa papa ya.
Zara maunya dengerin cerita soal mama aja.
Tapi.
Mama itu jauh lebih sayang sama kamu dibanding ke papa.
Masa sih, Pak?
Lebih dari Papa sayang ke Tiara gitu, Pa.
Jauh lebih sayang ke Tiara dibandingkan papa sayang ke kamu.
Kita berdoa buat Mama yuk, Pa.
Biar Mama tenang di surga sana.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Apakah aku harus membiarkan Tiara seperti ini?
Menganggap ibunya sudah mati.
Atau aku harus mengatakan yang sebenarnya?
Tiara belum sanggup mendengar kenyataan ini.
Dia masih terlalu kecil.
Kok Papa malah bengong?
Ayo dong, Pak, kita berdoa buat Mama.
Kita berdoa buat mama.
Beri mama tempat terbaik di sisimu.
Bahagiakan mama di sana ya Allah.
Tidur yang nyenyak.
Tiara senang banget bisa dengar cerita mama malam ini.
Tiara tadi berdoa, Pa.
Tiara ketemu sama mama di mimpi.
Yuk tidur, udah malam.
Gua.
harus dia nanti nangis
terima kasih sayang
terima kasih arkandosh
selamat tidur sayang
selamat tidur sayang